Bagi Anda pelanggan kartu prabayar, mulai hari ini Anda wajib memvalidasi kartu Anda melalui data kependudukan.
Validasi ini dilakukan melalui registrasi ulang dengan batas waktu paling lambat hingga 28 Februari.
Kewajiban validasi kartu prabayar tercantum dalam Peraturan Menteri Komunikasi dan Informatika Nomor 14 Tahun 2017.
Registrasi ini dilakukan dalam rangka upaya pemerintah dalam mencegah penyalahgunaan nomor pelanggan dan melindungi konsumen, khususnya pelanggan prabayar.
Proses registrasi yang dimaksud meliputi verifikasi atau penyesuaian data oleh penyelenggara jasa telekomunikasi yang kemudian divalidasi ke database Ditjen Dukcapil dan aktivasi nomor pelanggan.
Pemerintah resmi memberlakukan registrasi nomor pelanggan kartu prabayar mulai hari ini.
hingga dua puluh delapan februari dua ribu delapan belas
Namun, Anda tidak perlu khawatir cara registrasi kartu prabayar karena cukup mudah.
Berikut tahapannya kami hadirkan untuk Anda.
Kita akan melihat bahwa yang pertama tentu saja bagi pengguna lama, untuk Anda yang menggunakan kartu Indosat, Smartfren, dan Tri.
Cara registrasi ulangnya cukup dengan ketik ulang ULANG, tanda pagar, nomor induk kependudukan atau nomor KTP Anda.
Kemudian diikuti tanda pagar dan diikuti nomor kartu keluarga dan diakhiri oleh tanda pagar.
Pagar. Selanjutnya bagi Anda yang menggunakan provider XL Axiata, tidak jauh berbeda caranya ialah mengetik ulang tanda pagar, nomor induk kependudukan, pagar, nomor KK tapi tidak diakhiri oleh tanda pagar.
Dan selanjutnya bagi Anda pengguna operator Telkomsel mengetik ulang spasi NIK, tanda pagar, nomor KK, dan diakhiri oleh tanda pagar.
Dan SMS tersebut dikirimkan ke 4.
Dan selain bagi Anda
Para pengguna lama, ada juga para pengguna baru yang baru mengaktifkan dan ingin melakukan registrasi.
Bagi Anda operator Indosat, Smartfren, dan Tri, caranya ialah dengan mengetik NIK, tanda pagar, nomor kartu keluarga, di akhir tanda pagar.
Dan bagi Anda operator XL Axiata mengetik daftar tanda pagar NIK, tanda pagar nomor kartu keluarga, dan Telkomsel mengetik rek spasi nomor induk kependudukan atau nomor KTP, diikuti oleh tanda pagar, nomor kartu keluarga, dan diakhiri tanda pagar.
seluruh sms ini dikirimkan ke empat ribu empat ratus empat puluh empat
seluruh sms ini dikirimkan ke empat ribu empat ratus empat puluh empat
Dan bagi Anda yang tidak melakukan validasi dan registrasi hingga 28 Februari
Maka sanksi blokir dilakukan bertahap.
Yang pertama ialah tidak bisa melakukan panggilan dan SMS keluar.
Dan diikuti tidak bisa menerima panggilan dan juga menerima SMS masuk.
Dan terakhir ialah data internet tidak bisa digunakan.
Dan kalau ini artinya kartu Anda sudah tidak dapat digunakan.